Anggota Komite Hak Asasi Manusia PBB dari Senegal.
Yang menyinggung netralitas Presiden Jokowi pada Pilpres 2024.
TKN Prabowo Gibran menilai ini adalah kritik dan bagian demokrasi.
Sementara TPN Ganjar Mahfud menilai bahwa ini menunjukkan.
Berkurangnya legitimasi pemilu di Indonesia.
Indonesia mendapatkan sorotan di sidang Komite Hak Asasi Manusia PBB.
Maret lalu terkait pelaksanaan pemilu 2024.
Anggota Komite Hak Asasi Manusia PBB dari Senegal,
Brace mempertanyakan lolosnya Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai kandidat calon wakil presiden di saat-saat terakhir. In February 2024, Indonesia held the presidential
Elections. Campaigning took place in the aftermath of a last-minute court ruling that changed eligibility criteria, allowing the president's son to join the
Ticket of the front runners in the election. What measures are in place to ensure that high-ranking officials, including the presidents, are prevented from unduly influencing
The electoral processes are allegation of undue influence under investigation. Hal ini pun mendapatkan respons dari Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional.
Menurut Habibur Rahman, apa yang disampaikan Brice Wally Ndiaye
Merupakan pertanyaan kritis dan bukanlah pertanyaan yang bersifat menghakimi. 60 minutes to reply. You have the floor, sir.
Dan itu merupakan hal yang wajar dalam demokrasi.
Selanjutnya, politisi Partai Gerindra ini juga mengatakan
Terkait legitimasi pemilu 2024 lalu.
Beberapa negara demokrasi seperti Amerika Serikat,
Inggris dan Australia telah mengucapkan selamat.
Karena pemilu telah selesai dilaksanakan.
Menurut kami, anggota Komisi HAM PBB tersebut.
Tidak menyampaikan pernyataan yang bersifat judgment.
Lebih merupakan pertanyaan yang sifatnya kritis.
Untuk ukuran internasional, legitimasi pemilu kita sudah sangat-sangat kuat.
Sehingga nggak perlu ada yang dirisaukan.
Satu dua orang menyampaikan pertanyaan.
Menurut saya itu adalah hal yang wajar ya di era demokrasi seperti saat ini.
Sementara itu, Wakil Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud,
Firman Jaya Daeli menilai pertanyaan anggota Komite HAM PBB
Menunjukkan kepedulian dunia internasional terhadap Indonesia.
Ia juga bilang hal ini sekaligus menunjukkan berkurangnya
Legitimasi pemilihan umum di Indonesia.
Terlebih, isu dugaan kecurangan dalam pemilu.
Telah lebih dulu disuarakan di tanah air.
Bahwa dengan adanya pernyataan ini.
Apalagi bersifat internasional dan berkaitan dengan sidang resmi Dewan HAM PBB.
Maka ini menyentuh soal berkurangnya, hilangnya.
Semakin menumbuhkan atau semakin.
Meningkatkan kehilangan kepercayaan dunia internasional.
Pertanyaan terkait mengenai netralitas Joko Widodo pada Pilpres 2000.
Nyatanya tidak dijawab oleh perwakilan Indonesia.
Yang dipimpin oleh Dirjen Kerjasama Multilateral Kementerian Luar Negeri Tri Tharyat.
Ia justru menjawab pertanyaan perihal kebebasan beragama.
Pengerahan militer di Papua, hingga hak politik orang asli Papua.
Bersamaan dengan kasus netralitas Jokowi.
Pertanyaan yang disampaikan anggota Komite Hak Asasi Manusia PBB 12 Maret lalu.
Menandakan pemilu yang sudah dijalani di Indonesia.
Turut menjadi perhatian dunia.
Sedangkan rencana membawa dugaan kecurangan pemilu.
Melalui hak angket DPR ataupun ke MK juga tengah dipersiapkan.
Menunggu penetapan hasil pemilu resmi dari KPU 20 Maret mendatang.